Saudara, Dewan Keamanan PBB menggelar pertemuan darurat.
Menyikapi serangan drone Iran ke wilayah Israel.
Sekretaris Jenderal PBB Antonio Guterres mendesak pengendalian diri maksimal.
Dan meminta untuk meredakan ketegangan.
Pertemuan darurat Dewan Keamanan PBB digelar beberapa jam setelah Iran.
Meluncurkan serangan drone dan rudal ke wilayah Israel pada Sabtu malam.
PBB menyebut warga sipil menanggung akibat paling besar.
Dan konfrontasi militer di Timur Tengah harus dihindari.
Sementara Duta Besar Iran menyebut tindakan ini dilakukan dengan hati-hati.
Untuk mencegah kerugian sipil dan hanya menyasar tujuan militer. The United States is not seeking escalation.
Sabtu malam, Iran meluncurkan ratusan drone dan rudal dari wilayahnya menuju Israel.
Serangan ini disebut sebagai balasan atas serangan Israel.
Tanggal 1 April lalu ke konsulat Iran di Damaskus.
Misi permanen Iran untuk PBB menyatakan serangan Iran terhadap Israel dapat dianggap selesai.
Namun, bila Israel melakukan kesalahan lagi, Iran akan merespons lebih keras.
Serangan gabungan puluhan rudal balistik dan ratusan pesawat tanpa awak dari Iran.
Memicu peringatan serangan udara di seluruh Israel pada hari Minggu pagi.
Penduduk setempat melaporkan beberapa pengeboman terdengar.
Sementara itu, Korps Garda Revolusi Islam Iran mengonfirmasi pihaknya.
Telah meluncurkan puluhan rudal dan pesawat tak berawak ke Israel dan berhasil mencapai target.
Tindakan ini, saudara, sebagai bentuk balasan sekaligus hukuman.
Atas serangan Israel baru-baru ini terhadap kedutaan besar Iran di Suriah.
Kementerian Luar Negeri Iran menyatakan serangan itu didasari.
Iran menekankan pihaknya akan tegas mempertahankan kedaulatan, integritas,
Teritorial dan kepentingan nasionalnya.
Sementara itu Israel mengklaim keberhasilannya dalam menangkis serangan rudal dan drone Iran.
Klaim ini disampaikan dalam pernyataan resmi militer Israel.
Yang mengatakan telah mencegat puluhan rudal dan juga drone.
Dikerahkan untuk membantu pertahanan udara Israel.
Juru bicara militer Israel kemudian menambahkan ada lebih dari 300 rudal dan drone.
Namun 98% di antaranya berhasil dicegat.